Gue denger dari kuping gue sendiri.
Dulu gue yang ada di posisi Reva.
Sepertinya ada yang sedang kamu pikirkan.
Ah, saya tahu.
Pasti kamu sedang memikirkan abah kamu yang mau menikah itu.
Abah Ramamu itu mau menikah dengan mamanya pacar kamu.
Kok om?
Saya tahu semuanya.
Saya tahu semua tentang kehidupan kamu.
Jangan terlalu kamu pikirkan.
Baik-baik di sini.
Anggap ini semua rumah kamu sendiri.
Aku emang lagi kesel sih sebenarnya sama Abah.
Tapi kalau misalkan aku pergi terlalu lama kayak gini juga aku gak enak sama Abah, Om. Abah.
abah pasti khawatir
abah pasti nyariin aku
Pasti nyariin aku. Aku harus cepat-cepat kabarin Abah. Handphone.
Mungkin terjatuh kemarin waktu kamu kecelakaan.
Kalau gini.
Gimana aku bisa kabarin Abah kalau aku ada di sini ya?
Kamu tenang aja.
Nanti saya akan kabarin Abah Rama kamu bahwa kamu ada di sini.
Dan soal handphone, nanti akan saya belikan yang baru.
Lo udah bikin anak lo sendiri menderita gara-gara kelakuan lo.
Gue akan balas itu semua.
Dengan bikin lo lebih menderita dari yang dialamin sama anak lo.
Seharusnya Boy dengan aku yang menikah, bukan dengan Reva.
Itu cuma mimpi buruk.
Mimpi buruk gue. Enggak.
Gue gak bisa, gue gak bisa kalau Reva sama Boy akan menikah.
Acara cowok cewek oke itu bisa bikin mereka tambah saling mencintai.
Dan gue harus gagalin itu semua.
Itu semua gue gak mau mimpi buruk gue ini jadi kenyataan. Gue gak mau.
Papi kenapa kok tumben banget tiba-tiba telepon aku pagi-pagi gini lagi?
Iya, begini sayang. Papi sekarang berangkat pagi karena mau meeting di waktu sarapan dengan klien papi dan ini penting sekali.
Gimana? Keadaan kamu baik-baik aja kan?
Reva baik-baik aja kok, Pi.
Tapi kok nanyanya aneh sih?
Sayang, Papi mau minta maaf sama kamu karena semalam Papi terpaksa harus marahin kamu.
Pi, Papi jangan kepikiran kayak gitu ya. Reva udah tahu kok kalau Papi kan pura-pura aja marahin Reva. Reva nggak apa-apa kok, Pi.
Oh iya, Pi, Reva belum ngasih tau Papi ya. Kalau Reva itu masuk babak final loh.
Alamin. Papi senang sekali mendengar itu. Dan Papi berharap kamu akan menjadi pemenangnya.
Tapi ingat, ingat sekali lagi. Jangan kamu hianati kepercayaan papi. Ya sayang ya.
Yaudah Pi, kalau gitu Reva harus buru-buru berangkat sekolah ya.
Oke sayang, hati-hati juga buat kamu ya. Have a nice day.
Iya deh, bentar.
Si nyomud mah ada di atas kamar, eh di atas kamar, di kamar maksudnya teh.
Tadi teh nyomud teh ngejar si tuan, tapi si tuannya teh keburu pergi gitu.
Yaudah, makasih ya, Bi.
Ya udah, Non, Surti tinggal ya. Mau jemurin baju.
Loh, kok kamu video callnya nggak di kamar? Biasanya kan jam segini kamu masih di kamar.
Ya, soalnya aku udah mau berangkat sekolah. Hari ini tuh aku emang buru-buru aja.
Pengen cepet-cepet nyampe sekolah. Soalnya aku lagi agak-agak males.
Males aja di rumah lama-lama.
Tapi kenapa rumah kamu sepi banget ya?
Kalau misalnya papi sekarang tuh lagi ada meeting dulu sekaligus dia breakfast di luar.
Kalau misalnya Mahmud, kayaknya dia masih tidur deh.
Ya udah, ya udah. Kalau gitu aku jalan sekarang ya, sayang. Kita ketemuan di tempat biasa.
Yaudah, bye sayang.
Gue gak salah denger. Gue denger dari kuping gue sendiri.
Dulu gue yang ada di posisi Reva. Boy selalu bilang sayang sama gue.
Tapi sekarang malah Reva.
Gue jadi ngerasa sakit dan gak ikhlas.
Gue gak bisa terima dan gue gak bisa ngebiarin mereka berdua bersatu.
Boy, aku tuh gak bahagia sama Mas B. Itu bukan berarti aku membiarkan kamu bahagia sama Reva.
Siapa pun perempuan mendekati atau siapa pun yang kamu dekati.
Aku akan merusak kebahagiaan kalian berdua.
Den, sarapan dulu ya. Bibi sudah siapin tuh.
Minta tolong.
Apa?